Alhamdulillah saya sehat.
Alhamdulillah baik, Pak.
Oh ya, selamat ya, Pak.
Saya dengar Bapak sudah jadi pejabat kecamatan.
Kamu bisa aja, Put.
Saya pamit dulu ya.
Masih ada urusan.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Yang enak ya.
Sudah ganti motor baru lagi?
Saya mah gajinya besar.
Gak seperti istri-istri kita, Kang.
Kenapa, Pin? Bu Dokter.
Kang Tatang, Bu Dokter.
Kang Tatang stres lagi, Bu Dokter.
Terus sekarang Kang Tatangnya emang ada di mana?
Gak tahu, Bu Dokter.
Tadi Kang Tatang lari ke sana.

Alhamdulillah saya sehat.
Alhamdulillah baik, Pak.
Oh ya, selamat ya, Pak.
Saya dengar Bapak sudah jadi pejabat kecamatan.
Kamu bisa aja, Put.
Saya pamit dulu ya.
Masih ada urusan.
Tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi.
Kita mah minum sampai mabok.
Hebat ini mah euy.
Orang yang katanya lagi sakit parah.
Kehidupan orang yang abis di ronsen.
Terus mau dioperasi kayak begini?
Cuk, cuk, cuk, cuk, cuk, Neng, Neng. Cuk. Gimana?